Para siswa di SD Negeri Rawamangun 09 pagi mengikuti tryout online nasional.
Melalui aplikasi Ruangguru, mereka dilatih mengerjakan soal-soal yang sering keluar pada ujian tertulis berbasis komputer.
Para siswa pun mengaku terbantu dengan digelarnya tryout ini.
Senang, terus bisa dapat contoh-contoh soal di UNBK, soalnya pun juga bisa di print dan dapat dikerjakan di mana pun.
Bisa memudahkan kita mengerjakan soal-soal di TO, UN, atau apa pun.
Dan di situ juga ada guru-guru yang bisa membantu kita, misalnya lagi kesulitan.
Di situ kita juga bisa memakai fitur-fitur canggih lainnya.
Tak hanya siswa, Kepala SD Negeri Rawamangun 09 Pagi juga mengatakan jika peran guru di sekolah terbantu dengan adanya aplikasi ini.
Aplikasi bisa digunakan siswa di mana saja.
Dan orang tua bisa langsung melihat kemampuan anaknya.
Dan orang tua bisa memberikan arahan, bisa melihat hasil daripada tryout itu melalui handphone tersebut.
Sehingga orang tua bisa mengukur kemampuan daripada anak tersebut.
Tryout online ini memang digelar untuk membantu siswa mempersiapkan mental menghadapi ujian.
Karena ada fitur bank soal yang berisi kumpulan soal terlengkap dan timekeeper.
Sehingga siswa bisa terlatih mengerjakan soal dengan waktu yang ditentukan saat ujian nanti.
Manfaat dari diadakannya tryout by Ruangguru ini adalah mengasah siswa-siswi itu untuk latihan mental.
Karena ujian nasionalnya itu berbasis komputer, jadi mengajarkan mereka untuk sabar ketika ada kendala dan sebagainya, tetap tenang.
Itu poin pentingnya.
Terus yang kedua adalah time management.
Karena di aplikasi Ruangguru itu ketika siswa mengerjakan soal,
Di bagian atas soal itu akan ada timekeepernya.
Jadi siswa tahu nih kira-kira soal matematika yang 40 butir soal itu cukup waktunya nggak ya untuk 120 menit.
Tryout online nasional serentak pertama di Indonesia ini digelar secara gratis hingga 14 Januari mendatang.
Ditargetkan sebanyak 100.000 siswa mengikuti tryout online mulai dari jenjang sekolah dasar hingga sekolah menengah atas.
Tim Liputan CNN Indonesia.